Dampak erupsi Gunung Agung dirasakan para wisatawan asing yang berkunjung ke Bali.
Ya, mereka pun harus kembali mengurus visa untuk penambahan izin tinggal sementara.
Ribuan wisatawan asing membadati terminal keberangkatan internasional Bandara Ngurah Rai, Bali.
Untuk mengurus izin tinggal sementara.
Hal ini terjadi karena hampir semua visa atau izin tinggal mereka telah habis masa berlakunya.
Dan untuk memudahkan pengurusan administrasi para wisatawan asing,
Pihak imigrasi membuka stand khusus pendaftaran dan juga perpanjangan visa secara gratis.
Itu mereka jika izin tinggalnya itu sudah habis pada saat melakukan check-in proses.
Dia akan mendapatkan exit pass dari imigrasi.
Itu berlaku selama 7 hari ke depan.
Nah, pada saat 7 hari itu mereka wajib untuk mengurus izin tinggal sementara.
Yang diberlakukan selama 30 hari ke depan.
Nah, untuk biaya, konfirmasi dari imigrasi itu adalah free of charge alias gratis.